Rumah Sakit Dr. Pirngadi Medan Rabu pagi memberlakukan himbauan Kementerian Kesehatan
Untuk menghentikan sementara pemberian obat bentuk cair atau sirup pada pasien.
Bagian farmasi rumah sakit sudah menyimpan obat bentuk cair atau sirup untuk anak.
Terutama obat sirup yang mengandung paracetamol.
Langkah itu diambil setelah melonjaknya kasus gangguan ginjal akut progresif atipikal di Sumatera Utara.
Kita tindak lanjut menteri, instruksi menteri itu udah sama ke bagian anak.
Nanti bagian anak pun juga sudah menganjurkan, sudah mengatakan tidak akan memakai sirup paracetamol lagi.
Hingga Rabu siang, Dinas Kesehatan Sumatera Utara dan Ikatan Dokter Anak Indonesia IDAI Sumatera Utara mendata.
Ada 12 kasus gangguan ginjal akut progresif atipikal.
Orang di antaranya meninggal dunia.
Sudah akan instruksikan ya hari ini semua fasilitas kesehatan ya.
Untuk jangan mempergunakan sirup tersebut.
Begitu juga kepada apotek-apotek, toko-toko obat dan selainnya.
Kita akan instruksikan melalui Kadinkes Kabupaten Kota yang mempunyai wilayah kerja untuk memantau dan membina ini dengan baik.
Sementara itu hingga Rabu siang, salah satu apotek di Medan masih menjual obat sirup untuk anak.
Pemilik apotek mengaku belum mendapatkan instruksi penarikan.
Ataupun larangan penjualan obat tersebut dari Dinas Kesehatan dan Balai POM setempat.
Sebelum ada instruksi sih kita jual dulu.
Karena sementara ini pun paracetamol kan produk yang memang sudah lama dan itu umum.
Dan itu untuk diagnosa awal orang penyakit demam anak-anak gitu kan.
Dan itu sebetulnya sih belum tahu sih kejadian seperti ini.
Sebaiknya ya tunggu instruksi dulu lah dari Dinkes atau Balai POM itu.
Sementara itu, beredarnya informasi tentang obat
Sirup yang diduga sebagai salah satu penyebab ginjal akut bagi anak.
Menyebabkan sejumlah masyarakat resah.
Pengennya sih pemerintah ngasih informasi yang jelas terkait sirup ini gimana gitu kan.
Biar kita bisa aware juga ke rumah dan orang-orang terdekat juga pada tahu kan.
Sejumlah orang tua ini berharap pemerintah tegas mengambil keputusan.
Terkait izin penggunaan obat sirup untuk anak agar tidak terjadi kebingungan di masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kementerian merilis data terbaru gangguan ginjal akut pada anak hingga 18 Oktober 2020.
Tercatat 206 kasus dengan 99 kasus meninggal dunia.
Ya, dan sebagai langkah pencegahan, Kementerian Kesehatan meminta tenaga kesehatan
Dan fasilitas kesehatan untuk sementara waktu tidak memberikan resep obat sirup pada anak.
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia melaporkan akumulasi kasus
Gangguan ginjal akut pada anak yang terjadi di tanah air.
Juru bicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril mengungkapkan,
Sejak Januari 2022 hingga 18 Oktober 2022 tercatat 206 kasus dengan 99 kasus meninggal dunia.
Jumlah kasus tersebar di 20 provinsi.
Perkembangan kasus yang dikenal dengan nama Acute Kidney Injury atau AKI ini.
Tertinggi terjadi pada periode Agustus dan September.
Syahril menegaskan, tingginya kasus gangguan ginjal akut pada anak tidak ada hubungannya.
Dengan vaksin COVID-19 maupun kasus infeksi COVID-19.
Syahril melanjutkan, Kemenkes meminta setiap tenaga kesehatan, fasilitas kesehatan.
Seperti apotek untuk sementara waktu menyetop pemberian obat sirup pada anak dan balita.
Rekomendasi ini disampaikan sebagai tindakan kewaspadaan hingga adanya hasil penelitian.
Dari BPOM dan Kemenkes.
Fasilitas pelayanan kesehatan.
Untuk sementara ini tidak meresepkan obat-obat.
atau memberikan obat-obat dalam bentuk sediaan cair atau sirup.
Sampai hasil penelusuran dan penelitian tuntas.
Ini diambil langkah dengan maksud dugaan-dugaan ini sedang kita teliti.
Nah, untuk menyelamatkan anak-anak kita yang lebih berat,
Maka diambil kebijakan untuk melakukan.

maka diambil kebijakan untuk melakukan pembatasan ini
Kasus gangguan ginjal akut.
Masyarakat diimbau untuk selalu memantau kondisi anak saat terjangkit sakit.
Khususnya dengan gejala demam lebih dari 7 hari.
Diare, dan batuk pilek.
Apalagi jika anak mengalami penurunan jumlah urin.
Tim Liputan CNN Indonesia.